Becak di kawasan Malioboro, Yogyakarta merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari sejarah dan budaya kota gudeg ini.
Seiring dengan perkembangan zaman, kendaraan roda tiga ini juga mengalami inovasi dengan terciptanya becak listrik.
Simak informasinya dalam Do It Your Tech.
Di Yogyakarta, kita dapat menemukan becak yang menggunakan mesin listrik.
Mengandalkan tenaga surya, beca ini dapat dikendarai layaknya sepeda motor, tetapi tanpa bahan bakar dan tidak menimbulkan polusi.
Sujatno, pengayuh beca di kawasan Malioboro, sudah menarik beca sejak 2000.
Berawal dari beca tradisional, saat ini ia sudah beralih menggunakan beca listrik atau belis karya SMK Piri 1 Yogyakarta.
dengan sistem sewa ke smk selama ini becak ini akan berjalan dengan sejarah yang lebih baik
5 bulan terakhir, Sujatno sudah merasakan perbedaannya menggunakan Belis.
Bedanya tenaganya aja, Pak. Tenaganya lebih ringan kalau pakai becak ini.
Ramah lingkungan juga, kita juga harus hitung-hitung, Pak.
Kan apa adanya go green atau apa itu harus benar-benar digalakan, jangan kita pakai pemborosan BBM-nya itu bensin.
Beca listrik masih dapat dikayuh meski dirancang.
Bermotor listrik. Belis dapat melaju dengan kecepatan 30 km per jam dengan jarak tempuh 60 km pada siang hari dan 40 km pada malam hari.
Listriknya tidak akan pernah habis karena sambil jalan, sambil mengisi, cahaya matahari masuk ke solar cell, masuk ke aki, aki diolah untuk menggerakkan motor listrik.
Sehingga daya atau tenaga dari becak listrik ini sangat mengandalkan cahaya matahari.
Pengembangan Belize ini dimulai pada 2012.
Berawal dari imbauan Kementerian Riset dan Teknologi agar menggunakan energi terbarukan.
Raden Sunarto berinisiatif mengembangkan beca listrik bertenaga surya.
Untuk becak listrik, kami menganggap untuk kota Yogyakarta masih sangat diperlukan becak.
Dan maraknya di kota Yogyakarta muncullah bentor, becak motor.
Yang dirasa bentor ini akan mengganggu situasi.
Kemudian menciptakan polusi udara, tidak ramah lingkungan, dan juga masih pemborosan untuk BBM bahan bakar minyak.
Saat ini SMK Piri 1 telah memproduksi 11 belis.
Sementara itu, 10 becak telah beroperasi di kawasan Malioboro.
Rizky Renardi, Yogyakarta.